Isra Mi'raj tahun ini diperingati pada Kamis 11 Maret 2024.
Yang merupakan tanggal merah atau hari libur di bulan ini.
Sebelum adanya revisi SKB 3 Menteri,
Tanggal 12 Maret merupakan cuti bersama dalam rangka perayaan Isra Mi'raj Nabi Muhammad.
Pemerintah pun merevisi cuti bersama 2021.
Salah satunya memangkas cuti bersama pada hari Jumat tanggal 12 Maret tersebut.
Sementara itu, pemerintah Provinsi Jawa Tengah tidak membuat kebijakan khusus.
Untuk membatasi pergerakan warga menyambut libur hari Kamis.
Namun, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo berharap.
Tidak banyak pekerja yang mengambil cuti pada hari Jumat mendatang.
Sehingga tidak terjadi perpindahan orang secara besar-besaran.
Untuk berlibur selama 4 hari sampai hari Minggu mendatang.
Baik yang masuk maupun yang keluar wilayah Jawa Tengah.
Kamis libur, mudah-mudahan Jumat tidak banyak yang cuti begitu ya.
Sehingga nanti tidak lagi terjadi perpindahan orang besar-besaran.
Karena kondisi di antara tanda petik liburan.
Sebenarnya liburannya nggak panjang, liburannya hanya Kamis saja.
Maka kita harapkan semua tetap bisa menjaga diri pada kondisi sekarang ini.
Pada rapat Koordinasi Nasional Penanggulangan Bencana Selasa siang,
Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Doni Monardo mengimbau.
Agar masyarakat tidak beraktivitas jelang libur panjang di akhir pekan ini.
Karena aktivitas berlibur mendorong meningkatnya jumlah kasus COVID-19.
Nah, ke depan akan ada beberapa aktivitas libur panjang.
Mohon kiranya seluruh komponen bangsa Indonesia bisa bersabar.
Untuk tidak memaksakan diri melakukan perjalanan jauh. Apalagi
Dengan keputusan tersebut, saya yakin ya bahwa bangsa kita akan bisa mengendalikan COVID dengan lebih baik.
Dan yang paling penting lagi adalah angka kematian kita bisa semakin sedikit lagi.
Demikian, Mbak Lola.
Kasus aktif COVID-19 secara nasional per 21 Februari 2021 mencapai 157.088 kasus aktif.
Angka ini berhasil ditekan hingga menjadi 145.628 kasus per 8 Maret 2021.
Ketua Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional, KPCPEN,
Airlangga Hartarto mengklaim bahwa PPKM skala mikro yang diterapkan berhasil menekan penambahan kasus aktif COVID-19.
Tidak hanya itu, pemerintah per hari ini 9 Maret hingga 22 Maret 2021.
Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM skala mikro jilid 3 kembali diperpanjang.
Tidak hanya berlaku di 7 provinsi di Pulau Jawa dan Bali,
Pemerintah juga memperluas PPKM skala mikro ke tiga provinsi.
Yakni Kalimantan Timur, Sulawesi Selatan, dan Sumatera Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.